Musim kemarau yang terjadi di Indonesia membuat beberapa daerah mengalami kekeringan.
Bahkan Waduk Jatigede di Jawa Barat juga menyusut airnya.
Musim kemarau membuat Waduk Jatigede mengalami penyusutan air.
Akibatnya lahan dan bangunan yang tenggelam sejak waduk beroperasi 2 tahun silam kini muncul kembali.
Tidak sedikit warga yang kembali membuka warung di lokasi penyusutan waduk.
Jalan ini merupakan jalan kabupaten yang tadinya tenggelam akibat Waduk Jatigede.
Namun kekeringan yang melanda sejak Mei 2017 membuat jalur ini kembali bisa dilalui.
Air sendiri menyusut sekitar 8 meter dari ketinggian semula.
Penyusutan air di Waduk Jatigede ini juga berdampak pada nelayan yang mengalami penurunan hasil tangkapan ikan sejak 2 bulan terakhir.
Salah satu nelayan yang terkena dampak ialah Ado Kasdi, warga Desa Sukaratu, Kecamatan Darmaraja.
Kalau sekarang paling 5 kilo juga susah, Pak.
Susah, susah dapat, kadang-kadang nggak dapat.
Iya kan bensin juga harus ngeluarin.
Betul, karena ya kita harus ke mana lagi, Pak, tetap harus mencari nafkah gitu.
Nutup nggak kasih Kang hasil dari 5 kilo, 10 kilo itu yang dapat ini?
Nggak rugi ya, rugi.
Meskipun terjadi penyusutan air di Waduk Jatigede, Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan memastikan pasokan air dari Waduk Jatigede untuk irigasi lahan pertanian akan tetap terjaga.
Kan belum difungsikan secara normal.
Tahun 2016 yang lalu kekeringan di kawasan hilir dari aliran hilir Sungai Cimanuk ini itu tahun lalu 22.000 hektar.
Sekarang tinggal 3.400 hektar, jadi sangat jauh perbedaannya.
Hanya sekian yang Puso juga tahun lalu itu ribuan hektar ya.
Hanya 139 hektar saja yang puso.
Saat ini jumlah air di Waduk Jatigede berada di kisaran 490 juta meter kubik air.
Jauh menurun jika dibandingkan pada saat normal yang berada di kisaran 900 juta meter kubik air.
Ini kurang lebih dari bulan Mei ini sekarang sudah turun 8 meter.
Lebih kurang 8 meter, ya.
Enggak, semula kita di elevasi 252, sekarang di 2.
Ini langkahnya Pak supaya nggak terus kering apa nih Pak?
Ini sebenarnya karena cuaca, ketika musim kering gini, dari hulu debit yang masuk kecil.
Sedangkan kebutuhan di hilir itu sangat besar.
Beroperasi sejak 2015, Waduk Jatigede menjadi sumber irigasi bagi 19.000 hektar lahan pertanian di Cirebon, Indramayu, dan Majalengka.
Franky Wijaya, Sumedang.